Dan untuk mengetahui perkembangan kasus pesepeda masuk jalan tol ini, kami telah terhubung melalui Zoom.
Dengan Jasa Marga Metropolitan Toll Road Regional Division Head, Bapak Ari Wibowo. Selamat sore, Pak Ari.
Pak Ari, polisi telah mengetahui identitas pesepeda yang masuk tol Jagorawi dan statusnya masih saksi.
Seperti apa kelanjutan proses hukumnya? Apakah Jasa Marga telah melakukan pelaporan terkait kasus ini?
Dengan hasil yang telah didapatkan, kami menghimbau kepada masyarakat khususnya Dalam mengendarai sepeda khususnya di wilayah sekitar jalan tol selalu tetap waspada.
Mungkin demikian Pak dari kami.
Ya, Pak Ari, dari bukti yang dimiliki Jasa Marga, sebetulnya kronologis pesepeda ini bisa masuk jalan tol seperti apa, Pak?
Berdasarkan data dari CCTV maupun keterangan.
Petugas di lapangan didapatkan bahwa mereka masuk lewat jalan tol menuju jalan tol itu melalui jalan akses yang berhubungan langsung dengan jalan arteri.
Dan sebagaimana yang tadi disampaikan dari pihak pesepeda bahwa mereka tidak sadar atau tidak mengetahui bahwa mereka telah berada di lokasi jalan tol.
Dan itu memang sebenarnya pada saat mereka memasuki.
Akses jalan tol itu sudah ada rambu-rambu lengkap yang selalu disediakan di setiap jalan masuk menuju jalan tol bahwa untuk kendaraan selain roda 4 itu dilarang masuk.
Jadi seperti motor, sepeda, gerobak, dan sebagainya itu sudah ada rambu-rambunya.
Ya, Pak Ari, mengingat saat ini aktivitas bersepeda sedang marak sekali ya, apakah dengan adanya insiden ini kemudian Jasa Marga akan menambah pengamanan atau mempersiapkan personil keamanan di hari-hari tertentu saat
Sepeda marak untuk menghindari terjadinya hal-hal seperti pesepeda masuk jalan tol Jagorawi kemarin ini?
Di setiap akses jalan tol biasanya Pak selalu ada petugas baik dari kepolisian dalam hal menjaga keamanan, pengamanan di wilayah tersebut.
Dan untuk ke depan memang kami khususnya di wilayah Puncak yang memang itu merupakan daerah para pesepeda dan
Bogor dan sekitarnya, kami akan tambah lagi Pak untuk penjagaan, juga kami akan menambah rambu-rambu serta spanduk himbauan kepada masyarakat.
Jadi mungkin selama ini spanduk itu memang sesuai dengan standar yang ditetapkan oleh Kementerian Perhubungan, tapi akan kami tambahkan spanduk berupa tulisan bahwa larangan untuk bersepeda, larangan untuk masuk di jalan tol.
Baik, Pak Ari, mungkin sebagai
Untuk memberikan efek jera kepada masyarakat begitu ya.
Apakah bagaimana sejauh ini, apakah ada data terkait berapa kali ada terjadi kasus sepeda masuk jalan tol ini dan berapa jumlah korban yang diakibatkan karena masuknya sepeda ke jalur tol agar hal ini bisa tidak terulang kembali begitu insiden ini?
Mungkin untuk yang data terkait dengan rombongan dalam jumlah besar yang melalui jalan tol baru kali ini, Pak. Oke. Gitu. Tapi yang
Memang seperti beberapa waktu yang lalu juga ada viral bahwa ada pengemudi sepeda yang masuk di jalan tol, bahkan pengendara sepeda motor juga ada.
Nah, ini memang kemungkinan disebabkan oleh ketidaktahuan mereka dan ini memang menjadi awareness bagi kami juga untuk menambah informasi baik melalui spanduk maupun rambu-rambu bahwa jalan tol itu memang hanya khusus untuk kendaraan roda 4 atau lebih.
Jadi ke depan kami akan tambahkan.
Informasi-informasi tersebut dan juga akan kami lakukan sosialisasi baik melalui media maupun melalui media sosial.
Baik, Pak Ari.
Tentunya ini jangan sampai terulang lagi dan diikuti oleh masyarakat lainnya.
Terima kasih Bapak Ari Wibowo, Jasa Marga Metropolitan Toll Road Regional Division Head telah bergabung bersama kami sore ini.
Selamat sore, Pak.